Dulu aku begitu bahagia.
Saat aku tahu.
Kalau aku dan kamu, Mas.
Bahkan saat aku masih dalam kandungan mama.
Semua masa lalu itu menjadi bara api.
Yang membakar masa depan kami. Bapak bisa pecat saya. Kayaknya waktu pertama kali Om melihat.
Ternyata takdir Tuhan itu unik.
Kita sudah dipertemukan.
Sejak kamu masih di rahim mama kamu.
Itu berarti gimana?
Posisinya begini ya.
Kalau di atas berarti harusnya.
Dulu aku begitu bahagia.
Saat aku tahu.
Kalau aku dan kamu, Mas.
Bahkan saat aku masih dalam kandungan mama.
Semua masa lalu itu menjadi bara api.
Yang membakar masa depan kami.
Semoga setelah mendengar cerita saya tadi.
Andin semakin memantapkan dirinya.
Untuk menjauh dari keluarga Alfahri.
Catherine udah sampai belum ya?
Hai, Kat. Udah lama ya?
Enggak kok, ini baru lihat-lihat menu.
Mukanya gak semangat gitu sih?
Kamu mulai rahasia rahasiaan sama calon istri.
Ada apa sih?
Bukan, bukan. Bukan soal Bella.
Terus ada apa?
Cerita dong, Mas, siapa tahu aku bisa bantuin masalah kamu kan.
Saya ribut sama Pak Al.
Kamu ribut sama Kak Al?
Lama juga nggak ngopi.
Astaga, jadi Kak Al marah sama kamu karena kamu nyembunyiin identitas keluarga Bella.
Ya saya paham sih, Pak Al pasti kecewa dan marah sama saya.
Tapi kan yang Pak Al tanyain ke saya itu sebenarnya di luar lingkup kerjaan saya.
Ya saya berhak dong buat nolak, ya kan?
Mas, aku paham kok kondisinya. Aku ngerti.
Ya aku nggak tahu ya, kalau menurut aku wajar Kak Al marah.
Tapi wajar juga kamu bersikeras gak mau ngasih tahu.